Menargetkan satu medali emas di Asian Games 2018 nanti.
Cabang olahraga wusu mempersiapkan diri dengan serius.
Salah satu atlet wushu andalan Indonesia yang tampil di Kejurnas kali ini adalah Velda Elvira.
Felda adalah peraih emas di SEA Games 2017 dan kejuaraan dunia wusu di Rusia.
Lewat nomor gunshu dan taoshu atau nomor alat.
Namun sayangnya nomor tersebut rencananya tidak dipertandingkan di Asian Games 2018.
2018. Untuk nomor kan memang saya andalannya di Taosu sama Gunsu.
Saya masih berharap kalau memang masih diusahakan untuk ada.
Saya tetap berharap karena itu memang nomor andalan saya.
Kalau misalnya memang nggak ada, saya tetap harus siap untuk mempersiapkan yang nomor Jangjen ini.
Mau nggak mau tetap harus siap.
Hingga saat ini pelatnas wushu Indonesia dihuni 11 atlet Taolu dan 6 atlet Santa.
Namun seleksi atlet yang akan tampil di Asian Games nanti masih akan terus dilakukan.
Tim pelatih juga terus memantau atlet wusu di luar pelatnas yang tampil di kejurnas kali ini.
Tetap akan ada.
Promosi degradasi terus.
Kita akan tetap mencari atlet yang terbaik untuk membela Merah Putih.
Dan tentunya dari hasil kejurnas ini akan ada atlet-atlet yang terbaik yang akan kita tarik untuk masuk di pelatnas.
Selain sebagai persiapan atlet menuju Asian Games, Kejurnas Wushu kali ini juga digunakan sebagai ajang tes event.
Rencananya JIExpo Kemayoran akan menjadi venue cabang olahraga wushu.
Dan dalam tes event kali ini terdapat sejumlah catatan yang harus dibenahi.
Mungkin job desk-nya kepada panitia masing-masing petugas.
Ya, memang mereka kan rata-rata baru untuk yang arena apa menyelenggarakan acara yang besar semacam ini kan.
Apalagi untuk Asian Games itu kan kita akan terikat dengan ketentuan-ketentuan yang lain.
Untuk memenuhi target satu medali emas di Asian Games nanti, cabang olahraga wushu rencananya juga akan menggelar uji coba dan pelatihan di sejumlah negara.